Betul. Nah, kalau tadi dari dunia kuliner, sekarang ada informasi dari sebuah animasi karya anak bangsa.
Plentis Klentus yang hadir untuk memenuhi kebutuhan tontonan anak yang berkualitas.
Dengan karakter dua anak yang bercita-cita menjadi penyanyi.
Animasi ini mengkolaborasikan musik dalam setiap episodenya.
Ya, animasi ini mengisi kekosongan lagu anak-anak dan menghidupkan industri animasi Indonesia.
Sehingga animasi Indonesia bisa menjadi tuan rumah di negaranya sendiri.
Produksi animasi nasional terus digebut untuk memenuhi tontonan anak negeri yang berkualitas.
Memang beberapa waktu terakhir animasi mancanegara justru lebih mendominasi.
Namun ternyata anak negeri tidak tinggal diam.
Animasi lokal dihadirkan untuk bisa memenuhi kekosongan produksi animasi Indonesia.
Plentis Kelentus, sebuah proyek Patrick Effendy dengan perusahaannya Visual Expert Animation.
dikembangkan ke dalam karya
Dengan pendekatan keseharian anak Indonesia.
Dikembangkan sejak tahun 2013, cerita animasi ini mengangkat tema tentang dua sahabat yang suka menyanyi.
Dan bercita-cita menjadi penyanyi terkenal.
Yang gemuk tuh kentus.
Terus ini teman-teman yang lainnya.
Nah, ini yang bedanya sebenarnya dari animasi ini seperti apa?
Dengan menggabungkan musik ini seperti apa nih?
Jadi kita tuh percaya kalau konten anak itu semuanya tuh belum banyak ini ya, belum banyak kategori.
Jadi anything.
Semuanya yang fun, semuanya yang menarik tuh buat anak pasti mudah-mudahan bisa dinikmati.
Makanya kita masuknya tuh semua dari visual, dari musik, dan juga dari karakter.
Untuk bercerita, untuk menyampaikan info apa pun yang kita mau kasih gitu.
Jadi musiknya sendiri pun kita waktu itu masuk ke musik dan animasi karena kita ngerasa kita nggak punya konten itu di Indonesia.
Masih belum banyak lah, kita defisit konten.
Dari eranya Unyil sampai sekarang itu kita masih kekurangan.
Makanya selain passion kita di animasi juga, passionku juga ada di musik.
Jadi kita combine jadi satu.
Oke, nah ini untuk ke depannya seperti apa tujuannya dan gimana caranya bersaing dengan animasi-animasi mancanegara?
Yang pasti sih kalau di Indonesia dulu ya, kita harus bisa meyakinkan orang tua kalau ini adalah konten yang baik dan menarik buat anak-anaknya.
Selain itu juga kalau anak-anak juga pastinya mereka bisa langsung catch dan menikmati.
So far sih kita cukup bersyukur karena anak-anak kecil tuh udah mulai catch lah ya dengan karakter gambar, warna dan juga lagu.

Nah, kalau untuk mancanegara sendiri kita juga berharap demikian sama, karena kita memang bikin ini tuh kontennya local but not localized gitu.
Jadi Indonesia, tapi secara desain itu bisa relevan sama negara-negara Asia tetangga lah.
Paling nggak Asia dulu yang kita mau conquer gitu.
Jadi terus dukung produk Indonesia gitu ya. Yes, betul.
Proyek Plentis Klentus ini dikerjakan oleh lebih dari 100 animator yang berasal dari berbagai daerah, seperti Jakarta, Bogor,
Dalam beberapa episodenya, Plentis Klentus juga menghadirkan kolaborasi dari studio-studio anak bangsa sehingga turut menghidupkan industri animasi Indonesia.
Pelentis Kelentus berharap bisa menjadi gerbang pembuka animasi Indonesia agar menjadi tuan rumah di negaranya sendiri.
Penasaran dengan kisah Plentis Kelentus?
Anda dapat menyaksikan di Trans TV setiap hari Senin sampai Kamis pukul 9 pagi.
Trans TV dan CNN Indonesia merupakan perusahaan televisi swasta di bawah naungan Transmedia. Gita Gowinda.